Sekelompok musisi jalanan tengah mempersiapkan satu set alat musik angklung.
Di pinggiran Jalan Kalimalang Raya, Bekasi, Jawa Barat.
Kelompok pemuda ini menamakan diri mereka Angklung Wijaya Kusuma.
Sehari-harinya mereka mengamen di perempatan lampu merah Galaksi, Bekasi, Jawa Barat.
Mereka mengamen dari pukul 10 pagi hingga matahari terbenam.
Lagu-lagu campur sari biasa dimainkan untuk menghibur para pengendara.
Yang berhenti di perempatan lampu lalu lintas.
Kelompok Angklung Wijaya Kusuma didirikan oleh Beni Sukma Aji.
Pemuda asal Cilacap, Jawa Tengah.
Beni merantau ke Bekasi untuk menjual kemampuannya bermusik dengan menggunakan angklung.
Selama 7 tahun menggawangi Angklung Wijaya Kusuma.
Anggota kelompoknya pun semakin bertambah.
Hingga kini mencapai 6 orang.
Darah seni yang mengalir di tubuh Benny.
Membuatnya sulit untuk bekerja di luar profesi sebagai seniman.
Dengan tekad kuat, Beni pun memberanikan diri merantau ke Bekasi.
Dengan membawa seperangkat alat musik angklung.
Awalnya Beni mengamen dengan berkeliling.
Hingga akhirnya menemukan tempat mangkal tetap di perempatan galaksi.
7 tahun yang lalu, Bang. Ya, jadi kita pertama kan kita cuma
Didengarnya kayaknya enak musiknya loh.
Nah, lama-lama kita ikut gabung belajar, belajar, belajar dulu.
Setelah itu udah agak bisa, kita berdiri sendiri.
Biasanya dulu ngamennya ke mana aja, Mas?
Kita muter sih ke Jakarta, ke Bogor, keliling gitu.
Kiprah Beni sebagai musisi angklung pun kemudian diikuti oleh Dadan Ramdhani.
Pria kelahiran Ciamis tahun 1994 ini awalnya bekerja di pabrik.
Namun karena tidak sejalan dengan minat seninya,
Dadan kemudian beralih menjadi pemain angklung di Semarang.
Dari Semarang kemudian Dadan hijrah ke Bekasi.
Dan bergabung dengan kelompok Angklung Wijaya Kusuma.
Ada razia pengamen jalanan.
Ditangkap Satpol PP, saya dimasukin ke dinas sosial ke sana.
Ah, udah kayak gitu cuman di data doang sepon.
Ini kan kita juga salah sih mangkal di tempat pemerintah kan.
Cuman kan kita selain sehari-hari kita buat makan, kita juga bisa menghibur buat orang lain. Iya.
Tapi setelah itu, setelah udah ke data, aman udah.
Iya, harus izin dulu.
Kebetulan udah izin sekarang.
Selama bekerja sebagai pengamen angkot.
kelompok angklung juga berkembang
Depok Wijaya Kusuma bisa mendapatkan 1,5 juta rupiah per orang setiap bulannya.
Selama mengamen di perempatan lampu merah Galaksi Bekasi, Jawa Barat.
Penghasilan mereka masih bisa bertambah.
Jika ada orang yang memanggil mereka untuk mengisi hajatan.
Kelompok Wijaya Kusuma memasang tarif Rp4 juta.
Untuk tampil seharian di acara hajatan.
Keberadaan mereka mengamen di perempatan lampu merah pun mendapat tanggapan beragam dari warga sekitar.
Ya, setiap hari ini.
Unik aja sih musiknya.
Setiap hari tuh ada aja yang lain.
Somehow sih menghibur, tapi kalau misalkan volumenya kayak begini.
Dan maksudnya isinya juga belum jelas.
To be honest, terus terang sih ganggu ya.
Beni bersama teman-temannya di kelompok Angklung Wijaya Kusuma berharap.
Pemerintah daerah setempat bisa memberikan perhatian lebih kepada para musisi jalanan.
Salah satunya dengan memberikan tempat layak bagi musisi jalanan untuk tampil.
Tak banyak orang mengambil pilihan hidup sebagai seorang seniman jalanan.
Namun pilihan ini diambil oleh kelompok pemuda yang menamakan diri mereka.
Tak disangka, dengan pilihan hidup ini,
Mereka mampu hidup mandiri dan turut melestarikan alat musik tradisional Indonesia.
Arief Kurniawan, Edi Pranedia, Bekasi, Jawa Barat.